Dan untuk memberikan kenyamanan dan kelancaran bagi masyarakat yang akan melakukan mudik lebaran,
Korlantas Polri berencana untuk memberlakukan rekayasa lalu lintas mulai 18 April mendatang.
Rekayasa lalu lintas untuk arus mudik dan arus balik diberlakukan dengan sistem kontraflow dan juga one way.
Berikut ini kami tampilkan jadwal rekayasa lalu lintas yang dihimpun tim CNN Indonesia.
Kontraflow saat arus mudik dilakukan mulai dari kilometer 47 hingga 72 tol Jakarta Cikampek sampai tol Cipali.
Ini berlaku mulai tanggal 18 April pukul 2 siang hingga 12 malam.
Selanjutnya tanggal 19 sampai 21 April sejak pukul 8 pagi hingga 12 malam.
Kemudian sistem one way saat arus mudik di kilometer 72 hingga 414 tol Cipali sampai tol Kalikangkung.
Berlaku mulai tanggal 18 April pukul 2 siang hingga 12 malam.
Selanjutnya tanggal 19 sampai 21 April sejak pukul 8 pagi hingga 12 malam.
Sementara untuk arus balik rekayasa lalu lintas dibagi dua gelombang.
Kontraflow gelombang pertama di kilometer 72 hingga 47 Tol Cipali ke Tol Jakarta Cikampek.
Diberlakukan mulai 24 April pukul 2 siang sampai 12 malam.
selanjutnya tanggal dua puluh empat april pukul dua siang sampai dua belas malam
26 April sejak pukul 8 pagi sampai 8 pagi lagi atau selama 24 jam.
Kontraflow gelombang 2 diterapkan mulai 29 April pukul 2 siang hingga 12 malam.
Dan selanjutnya tanggal 30 April pukul 8 pagi hingga 12 malam.
Kemudian tanggal 1 sampai 2 Mei sejak pukul 8 pagi hingga 8 pagi lagi atau selama 24 jam.
Sistem one way arus balik juga dibagi menjadi dua gelombang.
Pertama, dari kilometer 414 tol Kalikangkung ke kilometer 72.
Diterapkan tanggal 24 April pukul 2 siang hingga 12 malam.
Selanjutnya tanggal 25 sampai 26 April sejak pukul 8 pagi hingga 8 pagi lagi atau selama 24 jam.
Gelombang kedua berlaku mulai tanggal 29 April pukul 2 siang hingga 12 malam.
Selanjutnya tanggal 30 April pukul 8 pagi hingga 12 malam.
kemudian tanggal satu sampai dua mei
Sampai 2 Mei sejak pukul 8 pagi hingga 8 pagi lagi atau selama 24 jam.